Setelah resmi diserahkan pemerintah ke pihak keluarga.
Pelaut yang sempat disandra oleh kelompok militan di Filipina.
Akhirnya bisa berkumpul kembali dengan keluarga mereka.
Kedatangan para ABK di kampung halaman disambut syukur dan haru.
Sujud syukur menjadi hal pertama yang dilakukan Suryanto.
Begitu menginjakan kaki di kampung halamannya di Kelurahan Gilireng.
Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan, Selasa pagi.
Suryanto merupakan satu dari 10 anak buah kapal Brahma 12.
Yang sempat sebulan lebih ditawan kelompok militan di Filipina.
Bahagia dan syukur juga dirasakan Andi Tahira sang istri.
Tak lupa Andi Tahirah mengucapkan terima kasih.
Kepada semua pihak yang membantu pembebasan sang suami.
Alhamdulillah, perjalanan kami membuahkan hasil.
Sampai bisa kembali ke rumah kami.
Di Bandara Internasional Minangkabau, Kabupaten Pariaman, Sumatera Barat,
Tak cuma keluarga yang menyambut kedatangan Wendy Rahadian.
Salah satu ABK mantan sandera Abu Sayyaf.
Wendy disambut langsung wali kota dan wakil wali kota Padang.
Serta Wakil Gubernur Sumatera Barat.
Haru bercampur bahagia pun.
Mewarnai pertemuan pertama Wendy dan orang tuanya.
Usai bebas dari sandera.
Syukur dan haru juga mewarnai kedatangan Bayu Oktavianto.
Di Solo, Jawa Tengah, Selasa pagi.
Rahayu sang ibunda.
Jadi sosok pertama yang menyambut kepulangan anak buah kapal Brahma 12.
Setelah tiba, keluarga Bayu di Dukuh Miliran, Kecamatan Delanggu, Klaten,
Sudah mempersiapkan sajian kesukaan Bayu.
Berupa sambal belut.
Bayu pun berencana akan melangsungkan pernikahan.
Masih mau jadi pelayat?
Jadi pelayar lagi?
Kalau pelayan sudah profesi.
akan nana dulu ya
Akan anu dulu ya. Nggak kapok ya?
Katanya mau nikah dulu apa sekolah dulu?
Dulu, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Setelah lebih dari sebulan disandra.
Kelompok militan Abu Sayyaf.
Pelaut Indonesia akhirnya dibebaskan pada 1 Mei.
Ke-10 awak kapal Brahma 12 tersebut diserahkan kembali ke pihak keluarga.
Pemerintah kini masih harus mengupayakan pembebasan 4 awak kapal lain.
Yang juga disandra kelompok militan Filipina.
Alan Maulana, CNN Indonesia.